Komisi Pemilihan Umum Provinsi Maluku Utara.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Maluku Utara tahun 2024.
Dan pengenalan maskot Pilgub.
Acara berlangsung di lapangan Salero.
Kota Ternate yang dipadati ratusan warga pada Sabtu kemarin.
Acara peluncuran tahapan pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Maluku Utara tahun 2024 ini.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Maluku Utara.
Yang akan digelar serentak pada 27 November 2022.
Ketua KPU Provinsi Maluku Utara, Mohtar Alti mengungkapkan,
Acara peluncuran ini menandai pilkada serentak di Maluku Utara mulai bergulir.
Mochtar menambahkan, peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur Maluku Utara ini
Mampu menjadi sarana penyampaian pada masyarakat.
Dalam menyukseskan pemilihan gubernur dan wakil gubernur Maluku Utara.
Pada 27 November 2024 mendatang.
Pemutakhiran data pemilih, dan tahapan pencalonan.
Serta penetapan pasangan calon hingga pelaksanaan pemungutan suara.
Selain peluncuran tahapan pemilihan gubernur dan wakil gubernur Maluku Utara.
Ada beberapa kabupaten kota di Maluku Utara juga sudah melakukan peluncuran.
Pemilihan bupati dan wakil bupati.
Begitu juga wali kota dan wakil wali kota.
2024. Kita coba untuk menyegarkan kembali.
Bahwa ada tahapan pemilihan kepala daerah di Maluku Utara.
Sementara itu, burung bidadari diambil sebagai maskot.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Maluku Utara.
Karakteristik alam dan budaya di Maluku Utara.
Diharapkan dapat menyatukan segala bentuk kepentingan.
Untuk membangun Maluku Utara ke depan yang lebih baik.
Agus Suprianto, Kompas TV Kota Ternate, Maluku Utara.